Pemerintah meyakini kehadiran kereta bandara bakal membuat sekitar 20 hingga 30% penumpang yang hendak menuju Bandara Soekarno-Hatta beralih ke moda transportasi terbaru ini.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dikutip Detik Finance mengatakan kereta bandara merupakan satu bentuk layanan transportasi baru yang menjadi gaya hidup baru bagi masyarakat.
Kereta bandara juga dinilai eco-friendly atau ramah lingkungan.
Kereta ini terdiri dari 12 set rangkaian kereta yang masing-masingnya memiliki 42 kursi.
Satu trainset terdiri dari 6 kereta yang mampu mengangkut 272 penumpang.
Saat dilakukan uji coba, waktu tempuh dari Stasiun Sudirman Baru ke Stasiun Bandara sekitar 45 menit.
Budi Sumadi berharap kehadiran kereta bandara mampu mengurangi kemacetan serta kepadatan lalu lintas menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Rencananya peresmian kereta bandara bakal dilakukan pada pekan mendatang oleh Presiden Joko Widodo.
Sementara itu terkait harga.
Tiket kereta bandara Presiden Joko Widodo seperti yang disampaikan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menilai harga tiket kereta bandara menuju Soekarno-Hatta yang berada di kisaran 100.000 masih terlalu mahal.
Kisaran harga itu masih terbilang tinggi dibanding moda transportasi lainnya menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Meski begitu, Budi Karya mengatakan bahwa penetapan tarif masih akan dikaji sehingga dimungkinkan harganya masih bisa turun.